Apakah Anda penggemar wisata alam?
Ya, mungkin wana wisata yang satu ini bisa menjadi referensi saat liburan tiba.
Ya, salah satu destinasi yang layak dicoba adalah Wana Wisata Banyu Anget di Trenggalek, Jawa Timur.
Suasana pegunungan yang dingin dan sejuk membuat Anda akan betah di sana.
Penasaran? Berikut liputannya. Di kawasan hutan Desa Dukuh,
di mana memiliki pemandangan eksotis yakni air terjun yang menerai dari tebing hutan setinggi dua puluh meter

Layak dilalui lengkap dengan petunjuk arahnya. Di tempat ini, pengunjung tidak hanya menikmati satu lokasi saja, tapi juga beberapa lokasi.
rencananya perhutani akan terus mengembangkan kawasan wisata banyu anget menjadi salah satu wisata andalan di kabupaten trenggalek
Pemandangan eksotis, yakni air terjun yang menderai dari tebing hutan setinggi 20 meter. Tak hanya itu, bagi penggemar selfie juga disediakan wisata hammock yang berada di antara dua pohon besar di sekitar lokasi. Saya rasakan memang luar biasa. Jadi kalau kita melihat kejernihan air dan segar sekali, itu aja. Menakjubkan bagi saya. Rencananya Perhutani
Akan terus mengembangkan kawasan wisata Banyuanget menjadi salah satu wisata andalan di Kabupaten Trenggalek. Kita jual yang utama adalah kondisi alam yang ada di Banyuwangi. Kemudian yang kedua, nanti ke depan juga untuk meramaikan.
Selain keindahan alamnya, wisata ini cukup mudah diakses oleh para pengunjung karena cukup dekat dengan pusat kota dan beberapa lokasi wisata lainnya.
Bagaimana, Anda tertarik?
Fadli Rahmawan, Trenggalek.